Komisioner KPK Nawawi Pomolango menegaskan proses penyidikan kasus dugaan korupsi tidak akan dihentikan.
Meskipun Gubernur Papua Lukas NMB mengklaim mempunyai tambang emas.
Hanya mengenai soal yang bersangkutan memiliki tambang emas atau apa pun itu.
Silakan disampaikan di dalam pemberian keterangan di depan teman-teman penyidik gitu.
Bukan seakan-akan terjadi proses pembuktian di tahap penyidikan, itu tidak pernah ada yang seperti itu.
Sampaikan aja apa itu depan penyidikan.
Tidak ada proses pembuktian di tahap penyidikan.
Penyidikan hanya bisa dihentikan dengan tiga alasan.
Yang pertama, kalau tidak ditemukan cukup bukti.
Yang kedua, kalau kemudian para penyidik itu mengklaim bahwa perkara ini bukan perkara pidana.
Yang ketiga, kalau penyidikan itu dihentikan demi hukum.
Misalnya tersangka
Meninggal dan sebagainya.
Di sisi lain, Forum Lembaga Pertambangan Adat Kembu, Wanui, dan Kasui.
Kabupaten Tolikara, serta lapisan masyarakat yang berdomisili di kaki Gunung Kembu, Wanui, dan Kasui.
Juga kaum intelektual pemuda, serta mahasiswa Kabupaten Tolikara pada Senin 26 September lalu.
Membantah pernyataan Stefanus Roy Rening selaku kuasa hukum Lukas NMB.
Tentang kepemilikan tambang emas Gubernur Papua Lukas NMB di Mame.
Surat izin usahanya yang masih dalam proses pengurusan akan diserahkan kepada Komisi Pemberantasan.
Mereka menyebut yang dikatakan Stefanus Roy Rening bahwa Lukas NMB memiliki tambang emas di Mamit tidak benar.
Detik ini tidak ada kejelasannya.
Jadi tidak boleh kuasa hukum semena-mena memberikan pernyataan seakan-akan seolah-olah tambang itu ada.
Jadi kami di sini membantah.
Pernyataan dari kuasa hukum boleh bilang itu tambang Lukas Enembe.
Kecuali pribadi milik.
Marga Enembe. Lukas dan keluarganya.
Kalau mereka betul-betul memiliki tambang, boleh kuasa hukum sampaikan demikian.
Tapi tambang yang dimaksud oleh Roy Rening ini, kuasa hukum Lukas Enembe ini,
Ada banyak suku di dalam, ada banyak keterwakilan pemilik hak wilayah.
Yang sampai saat ini tidak tahu ada pengurusan pelengkapan dokumen dan lain-lain.
Dan tambang itu belum beroperasi.
Seluruh lapisan masyarakat yang berada di kaki Gunung Kembu, Wanui, dan Kasui, Kabupaten Tolikara.
Meminta pemerintah pusat dalam hal ini KPK.
Mengambil langkah tegas sesuai dengan hukum yang berlaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.